Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Ketua dan anggota Komisi Pemilihan Umum KPU di Istana Merdeka, Jakarta, Rabu pagi.
Pertemuan audiensi KPU bersama Presiden merupakan permintaan dari pihak KPU.
Ketua KPU Arief Budiman menjelaskan bahwa pertemuan bersama Presiden untuk menyampaikan proses tahapan pemilihan umum, legislatif, dan pemilihan presiden mendatang.
Ketua KPU mengaku juga melaporkan kepada Presiden hasil dari pelaksanaan pilkada serentak yang telah berlangsung akhir Juni lalu.
Koresponden Teddy Zuhari di Istana Merdeka. Teddy, bisakah Anda menceritakan poin pertemuan yang menarik yang bisa Anda elaborasi terkait dengan pertemuan pihak KPU dengan Presiden Joko Widodo?
Terutama mengenai pemilihan legislatif maupun pilpres.
2019 mendatang.
Selamat siang Yuda, betul sekali bahwa hari ini Presiden Joko Widodo bertemu dengan Ketua KPU bersama seluruh komisioner KPU yang datang dan melakukan pertemuan di Istana Merdeka Jakarta pada pagi tadi.
Dan dari informasi yang kami dapatkan bahwa pihak istana menegaskan, termasuk juga dari pihak KPU sendiri, bahwa pertemuan ini adalah permintaan.
Dari pihak KPU sendiri yang ingin bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Dari penjelasan saat konferensi pers tadi, Ketua KPU Arief Budiman mengatakan ada 3 poin penting yang disampaikan kepada Presiden.
Yakni pertama mengenai proses pelaksanaan pilkada serentak yang sudah dilangsungkan, kemudian juga yang berikutnya adalah persiapan pileg dan pilpres pada
Dan poin yang ketiga adalah hal-hal khusus yang dikerjakan oleh pihak KPU.
KPU dan pihak KPU merasa perlu mendapatkan sokongan dari pemerintah pusat.
Untuk yang pertama mengenai pelaksanaan pilkada serentak, tadi pihak Arief Budiman, Ketua KPU mengatakan bahwa dirinya bersama Komisioner KPU melaporkan hasil pilkada serentak yakni
Seperti proses pelaksanaannya, data pemilih, hambatan dan juga tantangan, termasuk mengenai proses sengketa pilkada yang saat ini berlangsung di MK.
Poin yang berikutnya adalah mengenai persiapan pileg dan pilpres 2019.
Yang disebutkan tadi oleh Arief Budiman adalah mengenai pemutakhiran data pemilih, kemudian ada pembentukan penyelenggara pemilu dan juga PPLN.
Panitia penyelenggara pemilu di luar negeri nanti, dan persiapan proses pendaftaran bakal calon anggota DPR, DPRD, DPRD provinsi dan juga kabupaten kota.
Serta proses pencalonan pileg dan juga pilpres.
Tadi juga Yuda disebutkan bahwa pertemuan ini juga membahas mengenai.
Belum adanya parpol atau partai politik di tanah air ini yang mendaftarkan ke KPU RI calon legislatifnya di KPU RI ini.
Jadi ini juga sempat disinggung tadi bersama Presiden. Kemudian masalah lainnya adalah masalah-masalah teknis.
KPU meminta bantuan dari pemerintah pusat untuk bisa kemudian menyelenggarakan proses pelaksanaan pileg dan pilpres nanti. Ini.

Kalau kita bicara mengenai pertemuan tadi ya, yang menarik poinnya adalah tentang pendaftaran calon legislatif.
Yang sebenarnya sudah dibuka dari tanggal 4 Juli bahkan sampai tanggal 17 Juli.
Apakah Anda mendapatkan informasi mengapa masih belum banyak atau bahkan belum ada ya para calon legislatif maupun dari parpol?
Yang menyampaikan lampiran calon anggota legislatif yang akan berlaga pada pemilihan nantinya pada tahun 2019 pada tingkat pusat.
Adakah informasi terkait ini, apa kendalanya ataupun poin-poin apa saja yang menjadi sebuah hal yang dipertimbangkan?
Dari pihak KPU sehingga sepertinya sulit bagi para pendaftar saat ini?
Ya, pertanyaan ini juga kami sempat tanyakan langsung kepada Ketua KPU Arief Budiman.
Dan dijawab memang ini sempat disampaikan kepada Presiden, sedikit disinggung.
Tapi bukan menjadi topik pembicaraan utama antara pertemuan pihak KPU dan Presiden tadi pagi.
Memang pihak KPU mengakui bahwa sampai hari ini sejak dibuka pada beberapa
Waktu lalu hingga terakhir nanti pada tanggal 17 Juli, belum ada satu partai politik pun yang mendaftarkan calegnya di KPU RI.
Ini tapi Presiden kemudian sempat menyampaikan tanggapannya kepada pihak KPU yang menyatakan bahwa.
Dihimbau kepada para parpol untuk segera mendaftarkan calegnya hingga akhirnya tidak bertumpuk pada di hari-hari terakhir.
Ini yang harus dihindari karena.
Pihak KPU sendiri tadi menyampaikan bahwa ada kendala mengenai masalah sistem informatika.
Kemudian juga masalah mengenai sumber source human resources mereka yang tidak begitu banyak dan butuh bantuan dari pihak-pihak terkait.
Dan juga beberapa waktu lalu saya sempat juga bertanya kepada pihak KPU mengenai kenapa kira-kira masih banyak parpol yang belum mendaftarkan calegnya.
Ada alasannya seperti misalnya kalau melihat rumah sakit-rumah sakit.
Pemerintah, kemudian juga tempat tempat lain yang berkaitan dengan proses pendaftaran ini, Yuda.
Bahwa mungkin parpol-parpol ini sedang menyiapkan calegnya untuk proses-proses misalnya harus melakukan pengecekan kesehatan.
Kondisi kesehatan masing-masing caleg yang akan didaftarkan.
Itu kenapa banyak rumah sakit sekarang tengah melayani mereka yang ingin mendapatkan sertifikasi lolos uji kesehatannya.
Kemudian juga mengenai.
Tidak pernah tersangkut perkara hukum. Itu juga kenapa banyak di tempat-tempat terkait yang disebutkan bahwa mereka sedang melakukan proses-proses verifikasi mengenai hal-hal tersebut. Yuda.
Baik, Teddy Zuhari, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Teddy.